Keluarga pasangan Mulyono Partina tampak meriah saat berada di rumah.
Anak anak Mulyono selalu bermain bersama saat berkumpul di rumah.
Tidak tanggung-tanggung, pasangan suami istri ini memiliki 15 anak.
Mulai dari usia 4 hingga 33 tahun.
Keluarga besar ini viral di media sosial.
Usai salah satu anaknya, Ariana, memperlihatkan keseluruhan anak-anak Mulyono.
Mulai dari sulung hingga bungsu.
Melalui akun media sosial miliknya, Ariana juga membagikan keseharian saudara-saudaranya.
Unggahan ini telah dilihat 1,5 juta lebih warganet.
Warganet kerap menanyakan resep menjaga keharmonisan keluarga ini.
Awalnya sih cuma iseng, cuma mau ngepost foto keluarga mulai dari anak pertama sampai anak terakhir.
Saya nggak nyangka aja kalau sampai seviral itu.
Ada yang sebagian nggak percaya, ada yang percaya.
Terus selanjutnya saya post kartu keluarga.
Terus masih ada yang nggak percaya, terus saya post akte adik saya yang terakhir yang ke-15 sama yang ke-14.
Mulyono dan Partina sebenarnya memiliki 17 anak.
Namun, dua anaknya meninggal saat masih berusia balita. Ya, ya.
Mulyono mengaku memiliki anak hingga 15 berawal dari keinginannya memiliki seorang putra.
Ia baru dikaruniai anak laki-laki saat kelahiran anak kelima.
Kok tidak direncanakan.
Terus lahir perempuan, perempuan, perempuan terus akhirnya laki-laki.
Ya itu seterusnya begitu.
Nggak ada rencana kepingin punya anak banyak, enggak.
Satu pekan sekali Mulyono dan Partina mengumpulkan seluruh anak-anak.
Ia juga memberikan nasihat untuk menjaga kerukunan antar saudara.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.